Apa ngagetin aja. Tapi emang bener, Pak. Boleh saya duduk? Saya Ella. Duduk aja. Duduk aja. Nama saya Sabai.
Saya perhatikan dari tadi kamu nyanyi, suaramu sangat bagus. Apa bisa aja dah ah. Lo udah biasa.
Dipuji orang. Ah, saya mau ngajak kamu nyanyi di tempat kamu.
Namaku Soleha. Aku biasa dipanggil sama teman-teman Ella. Tapi ngomong-ngomong, saya juga
Senang sih mau panggilan itu. Ayahku cuma seorang supir angkot loh, yang pendapatan seharinya hanyalah.
Koto, ngapain sih lu teriak-teriak? Ini si Kupret yang nyuruh gue teriak.
Kagak usah pakai teriak-teriak, kenapa? No, lihat, Helanya aja belum keluar. Ya berarti dia belum.
Balik sekolah dong. Ntar kalau Elanya udah nongol, udah keluar baru dia udah balik sekolah.
Ngapain lu pada ke sini lagi? Mau ngajakin anak gua ngamen? Men, cabut, men.
Pergi! Eh bang, kenapa sih lo marah-marah aja? Orang datang ke sini baik-baik juga. Eh bang,
Tahu nggak? Ngamen itu hasilnya lumayan. Bisa buat nambahin belanja kita, tau nggak? Lu.
Pokoknya gue nggak mau dia kerja-kerja begitu.
Gua mau Ella sekolah dulu yang benar.
Eh bang, ngamen tuh hasilnya lumayan.
Daripada ngandelin abang tuh narik angkot.
Kagak cukup, Bang.
Enggak. Pokoknya gua nggak mau dia kerja begitu.
Gua mau Ella sekolah dulu biar dia jadi orang pintar.
Lihat aja apa yang ada, Bang.
Yah, ginian lagi.
Habis mau makan apa?
Ngasih uang belanja aja cuma seberapa.
Mau makan enak.
Udah makan aja.
Nggak makan dulu?
Enggak deh, Mak.
Kayaknya soalnya lo udah ditungguin sama Bang Jali.
kan mbak wb udah bingung
Kata guru Ella aja bener-bener be tuh nyari duit.
Pahalanya besar kalau buat orang tua mah ngamen.
Lu nggak pernah nurut ya sama orang tua ya?
Eh, lu ngelawan sama orang tua.
Ya ampun, Babe, jangan gitu, Bebe.
Babe jahat banget.
biar lu nggak bisa pergi
Kenapa sih begitu sama anak sendiri, Be?
Biar dia tahu.
Babe nggak suka dia jadi tukang amen.
Mak, bukain, Mak.
Kan kasihan, Be.
Udah, lu diem semua.
Ngelunjak semua lu pada.
Babe nih.
Selalu kayak gitu.
Bisa nyanyi doang, mau bantuin keluarga.
Apa nggak boleh sih?
Mak.
aku bisa tau

Cepetan.
alah utuh cano dua ensi ondan sangat senang indah bucks kayanya g silent ini coba pacreen udah looks like the chain clothing brand has been decided to harmonize diskopis let's centimeters os
ya udah cukup
jangan baju dulu
ganti baju dulu
udah cepetan sana
Mau kabur lu ya?
Dasar Anda kurang ajar.
Mak sama anak sama aja.
Gue bergabung dengan orkes dangdut Bang Jali.
Dari sinilah gue mendapat penghasilan.
Gue bisa memenuhi kebutuhan hidup gue dan keluarga gue.
Alhamdulillah ya, La.
Hari ini lo dapet lumayan banyak.
Mak, Babe kayaknya batuknya tambah parah aja deh, Mak.
Lah kesian banget mama Babe.
Buruan aja ke mak.
Besok bawa ke dokter, Mak.
Alah, biarin aja.
Babe lu sakit biasa aja kok.
Tuh, batuknya lihat aja apa.
Kayak orang kejepit mulutnya, Mak.
Bawa aja ke dokter apa mak?
Duitnya ngambil dari mana?
Ya Allah, Mak.
Cukup banget kali.
Be, besok kita ke dokter ya, Be ya.
Ella khawatir banget, Be, sama Babe.
Ini ada duit sedikit buat ke puskesmas.
Duit dari mana tuh?
Gua nggak mau pakai duit itu.
Kenapa sih, Bang?
Ini hasil ngamen, bukan hasil korupsi.
Lu mah mikirin duit aja.
Makanya nih anak disuruh sekolah yang bener.
Sekolahnya juga bener kok.
Maksud gua, waktunya bukan habis buat ngamen.
Udahlah, nggak usah dengerin tuh babe lu.
Ngamen lagi aja besok, ya.
Abang berangkat dulu ya.
Iya bang, sebelum narik, antar Ella dulu ya.
Rumah Pak Lurah, dia kan mau hajatan tuh, Bang, di rumahnya.
Suruh Ella nyanyi di sono.
Abang antar dulu Ella ke sono.
Kenapa sih, Bang?
Pokoknya nggak mau. Kan lu tahu.
Gua nggak mau Ella ngamen.
Ya Allah, Bang, bentaran aja.
Lu gak tahu ya?
Kalau gua udah bilang enggak ya enggak.
Abang nih banget sih, aja mau.
Duh, si Ella mana sih?
Dini hari belum datang, panas nih.
Iya, ini anak ke mana juga ya?
Tinggalin aja yuk.
Emak lu ditinggalin.
Ntar yang mau mokalin siapa, yang mau nyanyi siapa?
Mak lu yang mau nyanyi.
Woi, lu pada bisa diem kagak sih, ha?
Aja.
Si Ella tuh lagi belajar no di sekolahannya.
Katanya lagi ada ulangan gitu.
Mana sih lo?
Agak sabaran amat, bentaran dikit tahan apa?
Kita pada ini udah pada lapar, panas lagi.
Lagian cari penyanyi anak sekolahan.
Coy, mestinya orkes kita tuh untung.
Vokalis kita tuh anak sekolahan.
Ya misalnya kalau ntar ada produser nawarin kita bikin album.
Ya ada yang ngurusin.
Sakit banget. Bang. Udah beres.
Pokoknya soal-soal yang dikasih sama guru.
udah ela kerjain semua bang
Semua, Bang, bisa.
Alhamdulillah, gitu dong.
Tapi au amat dah.
Bener apa kagak?
Iya, sama aja bohong.
Ah, itu mah kagak penting.
Yang penting nih bisa ngejawab.
Kalau gitu kita let's going.
hai ekornya ya
Kodok Deh bapak ngagetin aja. Kamu yang namanya Ella ya? Tapi emang bener.
Nama saya Sabai. Saya perhatikan dari tadi kamu nyanyi, suaramu sangat bagus.
Apa bisa aja dah. Lo udah biasa dipuji orang. Saya mau ngajak kamu nyanyi di tempat kafe.
Saya bekerja. Kamu mau nggak? Ya ampun, Pak. Yang benar, di kafe, Pak. Iya, di kafe dangdut yang terkenal.
Itu letaknya di Jakarta.
Selatan. Ya, Jakarta Selatan di mana sih, Pak? Ya, masa kamu nggak tahu sih? Ya ampun, Pak.
Emang Bapak serius Ella bisa nyanyi di kafe? Iya, serius. Suara kamu bagus. Kamu cantik.
Saya yakin kamu jadi penyanyi terkenal. Yes! Makasih ya, Pak. Tapi Ella mau ngomong dulu sama Bang Jali ya.
Jangan dulu. Mengapa, Pak? Saya cuma ngajak kamu.
Cuma ngajak Ella. Ella kan punya Bang Jali, punya teman-teman orkes.

Gak perlu takut. Eh, ini kesempatan bagus buat kamu. Kapan lagi? Sampai kapan kamu ngamen terus?
Sih, Pak. Ella capek sebenarnya ngamen terus.
Dari tadi nih kembung nih, minum mulu.
Kembung di sini.
Agak, Bang, makan apaan sih perut lo masih kempes begini makan.
Kapan ya kita dapat makannya?
Serius amat nih kayaknya.
Itu Bang, Ella ada tawaran diajak nyanyi, Bang, di
Alhamdulillah.
Doa gua terkabul.
Sumpah, serius lu, La?
Dia katanya punya kafe di Jakarta Selatan, Bang.
Nah, mana orangnya, La?
Wah, gue pengen kenal dong lah.
Ya, ide bagus tuh ya.
Kali aja kita bisa bikin album, bener nggak?
Iya, men.
Tahu tuh orangnya tadi ketemu di belakang sih.
Tapi sekarang nggak tahu udah ke mana.
Tapi Bang, cuma Nela doang yang diajak nyanyi di kafe.
Jadi tuh di kafe udah ada pengiring musiknya, Bang.
Terus lu mau lah?
Ya mau lah, Bang.
Habis ini kan kesempatan besar, Bang, buat Ella.
Ya udah deh, La.
Kalau emang ini keputusan lo, gue nggak bisa maksa lah.
Idih, kok pada pergi begitu sih?
Udah, lo ngapain masih di sini?
Udah nggak dibutuhin lagi kali.
Ya ampun, Bang Jali, Bang Jupri.
Dasar lu pada.